Selamat sore, Anda kembali menyaksikan program Go Mudik Update pukul 16 waktu Indonesia Barat bersama saya Aziza Hanum.
6 hari jelang Lebaran Idul Fitri, arus lalu lintas di ruas tol Jakarta Cikampek terpantau padat.
Kepadatan kendaraan mengular hingga 3 km.
Jumlah kendaraan yang datang dari arah Jakarta menuju Cikampek dan Jawa Tengah ini terus mengalami peningkatan.
Kepadatan kendaraan ini terjadi di ruas tol Jakarta Cikampek, tepatnya di kilometer 47 Karawang Barat pada Sabtu pagi.
Kendaraan yang didominasi oleh kendaraan pribadi serta bus angkatan kota dan provinsi ini hanya bisa memacu kendaraannya 10 hingga 30 km per jam.
Rata-rata para pengendara yang sudah datang dari arah Jakarta ini menuju Cipali dan wilayah Jawa Tengah juga Jawa Barat.
Diprediksi peningkatan arus kendaraannya akan terus terjadi hingga H-1.
Untuk mengantisipasi terjadinya lonjakan arus kendaraan pemudik dari arah Jakarta,
Petugas kepolisian dan Jasa Marga telah mempersiapkan jalur kontraflow.
Nantinya bisa digunakan jika jalur ruas tol Jakarta Cikampek menuju arah Cikampek sudah tidak bisa menampung kendaraan. Dan sudah ada rekan saya, produser lapangan CNN Indonesia,
Destu di gerbang tol Cikarang Utama, Bekasi, Jawa Barat. Kita menuju ke Destu. Destu, selamat sore Destu.
Bagaimana dengan sistem kontraflow yang katanya akan digunakan oleh pihak kepolisian untuk mencegah kemacetan terjadi di sana, Destu?
Ya, selamat sore Hanum, H-6 Lebaran.
Sore hari ini situasi arus lalu lintas di gerbang tol Cikarang Utama.
Saya melaporkan saat ini terpantau ramai lancar, tidak ada kepadatan yang cukup berarti.
Namun memang tadi kurang lebih tadi siang hingga pukul 1 siang.
Waktu Indonesia Barat sempat terjadi kepadatan.
Ini pihak kepolisian mengungkapkan ada kepadatan 15 hingga 20 antrian kendaraan yang melewati gerbang tol Cikarang Utama tadi siang.
Dan Jasa Marga sendiri mengungkapkan data yang mereka rilis ada sebanyak 33.000 lebih kendaraan.
Yang sudah melintasi gerbang tol Cikarang Utama ini dari arah Jakarta menuju ke Cikampek atau menuju ke Jawa Tengah dan juga Jawa Barat.
Dan Hanum, jumlah ini
Dan memang dominasi kendaraannya adalah kendaraan pribadi dan juga bus-bus yang mereka notabene adalah pemudik.
Yang sudah meninggalkan Jakarta menuju Jawa Tengah dan juga Jawa Barat.
Dan selain itu juga tadi pihak kepolisian sudah menerapkan kontraflow.
Memang Hanum sempat diberlakukan sebentar pada pukul 8.
Pagi, karena memang sudah terjadi antrian sebanyak atau sepanjang 8 km dari kilometer 35 hingga 47 ini diberlakukan kontraflow.
Antrian kendaraan ini terlihat karena ingin memasuki atau mengantri memasuki.
dan tidak berlangsung selama kontraflow ini diterapkan pada pukul sembilan empat puluh sudah dihentikan karena memang pihak kepolisian juga mengungkapkan
Tidak berlangsung lama, kontraflow ini diterapkan pada pukul 9.40 sudah dihentikan karena memang pihak kepolisian juga mengungkapkan.
Arus lalu lintas sudah normal kembali, sudah lancar, kendaraan bisa melaju dengan kecepatan 80 km per jam.
Dan selain memang kontraflow yang rencananya akan diterapkan oleh pihak Jasa Marga.
Nantinya juga untuk mengantisipasi lonjakan kendaraan akan diberlakukan beberapa hal.
Antara lain sistem buka tutup di sejumlah rest area, kemudian juga memaksimalkan fungsi parking bay atau kantung parkir.
Setidaknya ini ada 3 titik.
Selain itu juga nanti akan diberlakukan pengalihan arus dari jika memang di gerbang tol Cikarang Utama ini terjadi antrian yang cukup panjang.
Nantinya kendaraan akan diarahkan melewati gerbang tol Cikarang Barat 3.
Kemudian masuk kembali di Cikarang Barat 1 untuk masuk kembali di jalur Jakarta Cikampek ini, Hanum.
Dan juga selain itu dari pihak Jasa Marga sendiri.
Sudah menambah jumlah petugas yang bersiaga di ruas atau di gerbang tol Jakarta, di gerbang tol Cikarang Utama ini.
Ada sebanyak 60 petugas yang akan membantu para pengendara yang akan mengisi ulang kartu e-tol mereka. Hanum.
Baik, Sabila Destu, terima kasih atas laporan Anda langsung dari gerbang tol Cikarut 1 Bekasi.
Ya, dan itu dia tadi laporan selengkapnya dari Sabila Destu.
Demikian Gomudik Update kali ini.
Bagi Anda yang ingin mendapatkan informasi terkini seputar arus lalu lintas mudik Lebaran,
Anda bisa mendapatkannya melalui aplikasi GoMudik CNN Indonesia.
Yang bisa Anda unduh di Google Play Store dan juga di App Store.
Saya Aziza Hanum, terima kasih atas kebersamaan Anda.